Supaya papa gak jadi penghalang buat hubungan kita.
Pangeran, lu jangan nekat ngelakuin itu.
Saya rasa apa Pak Remon selama ini ngebantu Mel untuk nutupin semuanya, Pak.
Bu Nawang jangan salah paham dulu.
Makanya biar saya menjelaskan semuanya.
Dan saya tidak ada yang saya tutup-tutupi.
Saya akan jujur ke Bu Nawang.
Saya.
Gak nyangka ya, Pak.
Anak seumur Mel, Pak.
Termasuk anak saya Putri, Pak.
Jangan-jangan Mel juga pakai kebohongan dia.
Untuk bisa tunangan sama pangeran.
Bu Nawang dengar penjelasan saya dulu.
Saya akan jujur dan tidak akan saya tutup-tutupin sama sekali.
Di antara kita itu udah gak ada hubungan apa-apa, Pak.
Jadi Pak Raymond udah gak perlu jujur lagi ke saya.
Pak Bos kenapa diem di sini?
Bukannya ngajar Bu Nawang.
Mendingan sekarang Pak Bos masuk tuh.
Jelasin sama Bu Nawang.
Masuk gimana sih, Jo?
Loh, kok malah bingung?
Ini kan kantornya Pak Bos.
Ngapain harus bingung sih?
Semua orang dalam itu karyawannya tahu saya.
Saya masuk, mereka semua hormat sama saya.
Nanti Bu Nawang tahu kalau kantor ini punya saya.
Nanti Bu Nawang resign dari sini pergi ke Surabaya.
Ruwet deh kalau gini ceritanya, Pak Bos.
Gue bisa bersikap tegas sama Mel.
Dengan semua yang udah dia lakuin selama ini.
gue mau angkat telfon ibu
Angkat telepon ibu.
Ya gue gak mau ibu tahu kalau gue ketemuan sama lo.
Put, kamu di mana sayang?
Di rumah, Bu.
Ada hal penting yang ibu mau bicarakan ke kamu, sayang.
Ini tuh soal Mel, Put.
Tadi kan Pak Remon datang ke kantor ibu.
Dan dia itu jujur soal Mel.
Kalau selama ini Mel itu cuma pura-pura buta, Put.
Jadi ibu udah tahu soal Mel.
Kamu dengerin ibu kan?
Setelah kita tahu soal ini, Put.
Ibu minta kamu sekarang lebih tegas ke Mel juga Pak Raymond.
Kamu jangan pernah mau lagi nurutin Mel juga Pak Remon.
Dan yang paling penting, Put.
Kamu jangan pernah coba-coba korbanin perasaan kamu.
Supaya ibu deket lagi sama Pak Remon.
Kamu kenapa diem aja?
Kamu ngerti kan maksud ibu?
Kamu masih kaget ya dengar berita tentang Mel.
Untuk gak lagi dengerin omongan Mel.
Untuk deket lagi sama pangeran.
Ibu cuma gak mau kamu terluka lagi, Put.
Karena yang gak mau.
Kamu deket sama pangeran itu bukan cuma Mel.
Dan dia bisa bikin kamu lebih menderita lagi.
Ibu kerja dulu ya.
Kamu jangan lupa makan, sayang.
Supaya papa gak jadi penghalang buat hubungan kita.
Pangeran, lu jangan nekat ngelakuin itu.
Gue harus ngelakuin ini.
Ini gue masih pura-pura buta atau enggak sih?
Ata juga udah tahu ya selama ini.
Lo tuh cuma pretending to be blind.
Jadi ya biasa aja gak sih di depan dia?
Untuk ngomporin pangeran.
Biar your tunangan itu nggak fail.
Ya ampun, Vanya.
Ya gue juga mikirnya kayak gitu kali.
Maksud gue tuh ya.
Ih, sumpah ya.
Nanya lo juga percuma.
Enggak kan?
Gue aja belum.
Lo udah ngatain gue useless gitu.
Yaudah, sekarang gue tanya.
Nggak punya kan?
Gue tuh gak pernah begging ke siapa pun selain my prince.
That's because selama ini lo tuh selfish banget.
Sama orang-orang di sekitar lo.
Padahal kalau nggak gue sama Vanya yang nemenin.
siapa sih yang mau susul

siapa sih yang mau susul
siapa sih yang mau support lo disaat lo tuh lagi di bawah
Udahlah, Mel juga lagi bingung.
Wajar dong kalau misalnya dia salah ngomong.
Vanya aja bisa ngertiin gue.
No wonder lo yang dikatain lemot sama Mel.
Kok jadi baperan kayak gitu sih?
Harusnya tuh lo ngertiin gue.
Gue lagi di posisi yang gak aman.
Gue yang baper.
Lo gak terima?
Udahlah, kalau lo emang gak butuh bantuan gue sama Vanya.
let's go fanya kita tinggal lanjut ya
Tas, udah lah, gak usah marah.
Gue minta maaf banget.
Gue tuh sekarang cuma perlu temen yang support gue tau.
Gue tuh lagi down banget ya.
Please, jangan marah.
Tapi please jangan pernah ngatain gue useless.
Karena tanpa kita berdua,
Lo yang useless.
Sumpah ya, kalian berdua tuh emang sahabat gue.
Gue belum siap tau.